Dari data per 5 Januari Rabu sore, total sebanyak 1.206 orang pasien dirawat di Rumah Sakit Darurat COVID-19 RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Sementara itu, pasien positif varian Omikron yang dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran bertambah 67 orang hingga Rabu sore.
Hal ini disampaikan Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran Jakarta, Kolonel Mintoro Sumego, dalam keterangan persnya pada Rabu sore.
Wintoro menjelaskan dari total pasien yang dirawat di RSDC Wisma Atlet, 188 pasien merupakan repatriasi yang melakukan perjalanan dari luar negeri.
Sementara itu, pasien yang positif terpapar varian Omikron tercatat pernah melakukan perjalanan dari Saudi Arabia 40 orang.
Turki 38 orang, Malaysia 12 orang, Amerika Serikat 10, dan Uni Emirat Arab 10 orang.
Hingga saat ini total pasien positif varian Omikron yang dirawat di RSDC Wisma Atlet Kemayoran sebanyak 136 pasien dan 41 orang dinyatakan sembuh dan boleh pulang.
Untuk kasus Omikron pada hari ini, yaitu total kasus Omikron yang sudah dirawat di Wisma Atlet ada 177.
Lalu pasien yang dinyatakan pulang dalam keadaan sembuh ada 41 orang.
Saat ini dirawat 136 dan mereka adalah berasal dari repatriasi.